Indonesia harus mengakui keunggulan Thailand setelah melihat permainan mereka di final leg pertama Piala AFF kemarin.
Namun banyak pihak mengatakan timnas kita dan pelatih Shin Tae-yong punya potensi besar.
Kita bahas sore hari ini dengan pecinta sepak bola tanah air, koordinator Save Our Soccer, Akmal Marhali.
Selamat sore Putri.
Hai Mas, apa kabar? Setelah menonton final leg 1 tadi malam, bagaimana performa timnas kita?
Ya, kita harus jujur, harus mengatakan bahwa timnas kita saat ini satu kelas di bawah Thailand.
Dalam banyak hal, mulai dari teknik bermain, kemudian pengalaman, kematangan, sampai kepada stamina.
Dan juga bagaimana kematangan di dalam bermain di partai final.
Ini kita semua kalah.
Misalnya dari segi statistik kita juga kalah.
Tadi disebutkan bahwa Indonesia hanya punya satu peluang.
Sementara Thailand punya 9 peluang yang menjadi sangat potensial sekali.
Untuk kemudian mencetak gol.
Dari sisi lain juga ball position misalnya kita kalah.
Di mana Thailand 67%, kita 33%.
Dari sisi usia kita juga kalah.
Thailand ini ada di usia emas saat ini, usia kematangnya seorang pesepak bola.
Di mana rata-rata usia pemain mereka adalah 27,1 tahun.
Sementara Indonesia masih sangat belia sekali, termasuk semifinalis dengan rata-rata usia pemain yang sangat muda.
Artinya ada jarak 4 tahun antara timnas kita dengan Thailand.
Di sini saya ingin mengatakan bahwa kita butuh proses setidaknya 4 tahun lagi.
Untuk bisa duduk bersanding dengan Thailand dalam hal kematangan bermain.
Jam terbang itu nggak bohong ya, Mas Akmal, dan kemarin terlihat sekali ya ketika kita berhadapan dengan Thailand ya.
Iya, kalau kita lihat misalnya bagaimana tenangnya Chanathip, kemudian bagaimana Terasil Dangda yang sudah sangat
apa ya berhasil
Matang dalam bermain, sangat tenang sekali.
Bandingkan misalnya dengan Dewangga yang bola di depan gawang, tapi kemudian tinggal disodorkan saja harusnya masuk.
Tapi ditendang kuat sehingga kemudian akhirnya melambung di atas gawang.
Dan ini membuat kita tidak bisa gol dan mental kita jadi down.
Artinya memang timnas kita saat ini sedang dalam proses untuk membangun fondasi yang kuat di masa depan. Gitu.
Saya melihatnya bahwa sejatinya kita harus mengatakan bahwa.
Lolosnya tim nasional Indonesia ke semifinal dan final ini sudah merupakan prestasi.
Karena dari awal Indonesia itu tidak diunggulkan di Piala AFF kali ini.
Berada di slot 3 dalam undian grup.
Kemudian bisa bikin kejutan dengan mengalahkan Malaysia yang merupakan tim unggulan.
Bisa menahan Vietnam yang juga tim unggulan.
Bahkan bisa menyingkirkan Singapura di semifinal yang merupakan tuan rumah.
Artinya kejutan-kejutan yang diberikan oleh timnas kita ini sejatinya sudah merupakan prestasi.
Yang pada gilirannya misalnya.
Kalaupun kemudian kita gagal di final Piala AFF kali ini.
Ini masih dalam sebuah proses untuk mematangkan fondasi yang sedang dibangun oleh Sintayong.
Prestasi itu tidak bisa didapatkan dengan instan.
Kenapa saya katakan tidak bisa didapatkan dengan instan?
Kita bisa ambil contoh misalnya bagaimana Spanyol membangun tim nasionalnya.
Lewat pembinaan yang bagus, lewat kompetisi yang bagus selama 16 tahun.
Sampai kemudian mereka juara Piala Eropa 2000.
Kemudian juara Piala Dunia dua ribu.
Dan juara Piala Eropa lagi 2020.
Bagaimana misalnya Jerman butuh waktu 14 tahun untuk membangun tim nasionalnya kembali.
Untuk kemudian juara Piala Dunia 2014.
Belgia misalnya butuh waktu 25 tahun untuk bisa menjadi tim atau negara peringkat nomor.
Satu FIFA saat ini walaupun tidak pernah juara.
Vietnam misalnya, saya ingat sekali Vietnam itu membangun fondasi sepak bolanya kembali pada 2005 setelah kasus pengaturan skor.
Sampai sekarang mereka sedang menuai hasil apa yang mereka tanamkan dalam waktu yang panjang.
Artinya Indonesia butuh waktu yang juga panjang untuk membangun tim nasional yang berprestasi.
Yang penting misalnya pembangunannya, kemudian polanya itu sistemik.
Dan juga apa namanya pelatih juga tidak gonta-ganti.
Kita 25 tahun misalnya sejak 1996 ketika Piala AFF pertama kali dimulai.
Sampai sekarang kita 25 pelatih punya, artinya rata-rata setiap tahun kita ganti pelatih.
Mas Amal, tapi kalau menurut Anda, fondasi yang dibangun Sintayong sekarang ini sudah tepat untuk kebutuhan Indonesia saat ini?
Ya, saya pikir dalam proses menuju kematangan yang diharapkan.
Artinya ini kan kalau kita ingin naiki anak tangga kan tidak bisa lompat-lompat gitu.
Dan apa yang dilakukan Sintayong saat ini sudah berada di jalur yang benar.
Pertama kali dia mengkritisi bagaimana buruknya nutrisi para pemain kita yang makan sembarangan.
Sampai kemudian muncul bercandaan dilarang makan gorengan dan sebagainya gitu kan.
Setelah itu kemudian dia kritisi bagaimana kiper-kiper kita bermain seperti gedebong pisang.
Yang apa namanya kaku, tidak bisa bergerak.
Kemudian dikritisi lagi bagaimana stamina pemain kita itu tidak mampu bermain 90 menit stabil.
Dan yang terakhir, bagaimana kita bisa jadi juara misalnya kata Shin Tae-yong kalau passing-passing kita aja tidak begitu akurat gitu.
Dan itu terbukti di partai melawan Thailand.
Kita lihat bagaimana Thailand bermain sangat matang, sangat tenang dengan umpan-umpan yang sangat akurat sekali.
Iya, sementara kita beberapa kali salah passing.
Kita hanya mengandalkan kecepatan dan semangat melawan Thailand di leg.
Ketika kita kalah.
Tapi semangat juang, semangat bermain pemain-pemain muda kita ini merupakan modal ke depan untuk kita bisa meraih hasil yang baik dan prestasi yang bagus.
Saya justru melihatnya mungkin 2-3 tahun ke depan kalau kemudian Sintayong dipertahankan, kita bisa menuai hasil.
Oke, Mas Amal, tapi kalau misalnya kita bicara soal pembinaan timnas itu tidak hanya soal pelatihnya saja, tapi juga liga-liga domestik.
Prospek liga-liga domestik bagaimana?
Karena kita tahu masih ada, Mas Akmal juga sering menyuarakan ini soal pengaturan skor dan lain sebagainya.
Tim nasional yang kuat itu akan lahir dari pembinaan yang benar dan kemudian kompetisi yang sehat.
Nah, pola pembinaan kita saat ini belum pada proses yang benar.
Masih banyak misalnya pencurian umur, kemudian memaksakan anak-anak usia muda untuk bisa jadi juara di usia muda.
Padahal mereka.
Di usia sampai 16 tahun adalah usia bermain sepak bola fun, gitu kan.
Bagaimana teknik-teknik dasar yang diperbaiki, bukan kemudian dipaksa untuk jadi juara di kejuaraan A, kejuaraan B.
Untuk kemudian pada gilirannya para pemain itu sudah tereksploitasi di usia muda dan akhirnya motivasinya sudah hilang. Itu yang pertama.
yang kedua tadi dikatakan bahwa kompetisi yang sehat
nah ini kompetisi inilah yang kemudian menjadi cikal
Ini kompetisi inilah yang kemudian menjadi cikal.
Bakal bagaimana timnas kita.
Sebagai contoh, kita di Piala AFF kali ini adalah tim dengan pelanggaran terbanyak.
Nah, pelanggaran ini kan terjadi ketika apa yang terjadi di kompetisi dipraktekkan di level internasional.
Yang ternyata di level internasional itu adalah sebuah pelanggaran.
Kita tidak bisa membedakan bermain keras dengan bermain kasar.
Sehingga perlakuan atau permainan kasar kita berbuah kartu kuning.
Dan ini yang sebenarnya sangat merugikan.
Karena itu penting buat PSSI ke depan.
Apa pun hasil dari partai final ini, yang paling utama adalah kita harus kembali melihat problem dasar sepak bola kita di dalam negeri gitu kan.
Bagaimana pembinaan, bagaimana kompetisi yang sehat.
Dan saya pikir kita sudah punya landasan saat ini di bawah pemerintahan Pak Jokowi.
Di mana beliau mengeluarkan Impres nomor 3 tahun 2019.
Percepatan pembangunan sepak bola nasional.
Hanya Indonesia satu-satunya negara di dunia yang punya impres dari.
Pakai Inpres ya?
Untuk membangun sepak bola berprestasi.
Artinya ini harus dimaksimalkan.
Nah, permasalahannya sudah sejak 2019 sampai sekarang, Inpres itu belum ada yang menjalankan.
Nah, ini problem yang saya pikir harus segera dilakukan oleh Menpora sebagai komandan pelaksana Impres percepatan pembangunan sepak bola ini.
Eksekusi selalu jadi kendala ya sepertinya di Indonesia.
Mas Akmal, tapi kalau misalnya Anda melihat berarti realistisnya.
Besok ketika finale kedua itu bisa bersaing dengan Thailand atau tidak?
Ya, kita tidak lagi bicara soal trofi.
Terlalu naif lah kalau kita kemudian berpikir misalnya kita seperti Barcelona yang bisa mengejar ketertinggalan 4 gol.
Kemudian kita berpikir bisa seperti Liverpool yang juga ketinggalan 4 gol.
Bahwa timnas Indonesia harus kita lihat secara objektif dan realistis.
Levelnya tidak sebanding dengan Barcelona, Liverpool.
Kalau bicara misalnya takdir gitu kan.
Ya takdir juga realistis juga gitu kan.
Bahwa kita saat ini untuk bisa bermain maksimal itu sudah bagus ke depannya.
Jadi di leg kedua, saya berpikir hanya akan jadi medium buat Shin Tae-yong untuk memperbaiki kesalahan-kesalahan di leg pertama.
Untuk kemudian bermain lebih baik dari leg pertama.
Sehingga kemudian para pemain pulang dengan tetap bisa mengangkat kepalanya dengan tegak.
Bahwa mereka kalah di final, kalah dengan sebuah kebanggaan gitu. Bukan.
Bukan kalah karena dipermalukan.
Tidak, karena sejatinya kita harus lihat bahwa level kita memang satu tingkat di bawah Thailand.
Dan kita harus mengejar ketertinggalan itu.
Anggap saja misalnya leg kedua ini sebagai medium untuk rekonstruksi kembali tim nasional kita.
Menuju era 2-3 tahun ke depan yang kita harapkan kita sudah bisa mengalahkan Thailand.
Dan Anda melihat potensi-potensi itu ada di siapa saja sebenarnya?
Kalau misalnya dari pemain-pemain yang kita miliki sekarang.
Ya, kita punya pemain-pemain muda potensial ya.
Ada Arhan Pratama yang sangat luar biasa.
Ada Witan Sulaiman.
Dan saya pikir dua anak muda ini berpotensi menjadi pemain muda terbaik di Piala AFF kali ini.
Kemudian ada Dewangga.
Artinya ini potensi-potensi muda yang 2-3 tahun ke depan akan matang permainan sepak bolanya.
Hanya masalahnya jangan sampai kemudian kita bibit bibit yang bagus ini masuk ke kolam yang kotor.
Kolam yang kotor dalam arti kompetisi yang tidak sehat.
Karena bibit yang bagus masuk ke kolam kotor akan akhirnya pada gilirannya bahwa bibit ini akan sakit kena virus.
Bukan kemudian sehat.
Nah, ini yang harus kita jaga sama-sama.
Kalau bisa misalnya bagaimana pemain pemain muda kita potensial ini.
Bisa kita ekspor ke Eropa atau ke sejumlah negara di kawasan Asia untuk mematangkan kemampuannya.
Sehingga kita bisa mendapatkan pemain-pemain yang matang secara teknik, matang juga secara mental.
Yang sering terjadi di Indonesia adalah euforia.
Biasanya kalau euforia ini terjaga nih.
Ada Piala AFF, euforianya terjaga.
Setelah itu kembali lagi ke liga domestik.
Dan kembali lagi kesalahan-kesalahan yang lama berulang dan juga strategi-strategi.
dan lagi kotornya berulang lagi
Untuk mencegah itu tidak terjadi bagaimana, Mas Akmal?
Ya, kita harus bersama-sama introspeksi.
Kemudian juga sama sama check and recheck bahwa kita punya problem di sepak bola kita.
Tadi seperti dikatakan bahwa problemnya adalah bagaimana kita kadang-kadang melupakan fakta yang ada.
Karena saking euforianya sehingga kemudian berekspektasi lebih terhadap tim nasional kita yang masih dalam proses membangun.
Nah, ini juga harus kemudian kita hindarkan.
Artinya jangan sampai kemudian para pemain timnas kita terbeban dengan harapan harapan besar kita.
Di saat mereka sejatinya sedang dalam proses untuk menuju apa yang kita inginkan.
Nah, karena itu kita perlu bersabar untuk melalui proses yang sangat panjang ini.
Agar kemudian timnas kita bisa main bagus tanpa beban.
Sehingga apa yang kita harapkan bersama, mimpi untuk jadi juara setelah terakhir 19.
Itu bisa terwujud.
Untuk PSSI misalnya kita harus terus memberikan pengingat bahwa PSSI punya tugas yang sangat besar membangun sepak bola kita.
Artinya apa yang mereka lakukan adalah gambarannya nanti ada di timnas.
Kalau kemudian PSSI serius membangun kompetisi yang sehat, membangun pembinaan yang berkualitas.
Kita yakin bahwa timnas kita akan sangat kuat.
PR terdepan adalah kita bisa akan melihat bagaimana masa depan timnas kita ini.
Di kualifikasi Piala Asia 2000.
23 gitu kan, yang akan dilakukan atau digelar tahun 2022 nanti.
Ditambah misalnya ada Piala AFF U23 yang juga digelar di bulan Januari nanti.
Ini cikal bakal timnas kita masa depan.
Yang kita harapkan.
Apa PSSI bisa
Melakukan langkah-langkah progresif untuk menciptakan dan membangun sepak bola kita yang berkualitas dan berkelas.
Oke, amin, amin. Kita lihat besok seperti apa.
Timnas kita berlaga di leg kedua final Piala AFF melawan Thailand.
Tapi realistis saja ya.
Kita realistis, tidak terlalu memberikan beban kepada timnas gitu ya, Mas Akmal ya.
Mas Akmal Marhali, terima kasih.
Koordinator Save Our Soccer, terima kasih sudah berbincang sore ini di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih, Putri.